Pihak Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia mengungkapkan ada dua warga negara Indonesia yang menjadi korban luka ringan dalam tragedi Halloween di Itaewon, Korea Selatan.
Adapun data tersebut berdasarkan data KBRI Seoul per minggu pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Kejadian itu juga telah menewaskan lebih dari 151 korban.
Untuk membahas pasca tragedi Itaewon, telah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom Duta Besar Indonesia untuk Korea Selatan, Bapak Gandi Sulistiyanto.
Selamat pagi Bapak waktu Indonesia, terima kasih sudah bergabung bersama Bapak.
Bapak, kalau kita bicara mengenai warga negara Indonesia ya, dua terluka, kondisinya sudah membaik, bahkan sudah kembali ke rumah dan tempat tinggal masing-masing.
Lalu apa yang menarik yang menjadi pelajaran buat kami warga negara Indonesia yang ada di sana ataupun warga negara lain terkait insiden ini, Pak?
Ya, ini satu pelajaran yang sangat berharga.
Dan juga untuk pelajaran juga para teman-teman nanti yang ada di tanah air, bahwa kerumunan manusia ini juga akan rawan sekali untuk bisa dikendalikan.
Karena desak-desakan satu dengan yang lain itu ternyata kekuatannya luar biasa besar, seperti terhimpit tembok sepertinya.
Jadi kalau satu orang dengan orang
Yang lain dalam kapasitas yang terbatas kemudian menghimpit seseorang itu perbandingannya seperti orang tersebut ditimpa oleh tembok yang runtuh.
Itu kira-kira gambaran daripada yang saya baca di media-media di sini dari kejadian kemarin.
Dan karena itu bisa menyebabkan kekurangan oksigen yang pertama.
Atau tiba-tiba serangan jantung.
Atau jantung berhenti karena suplai oksigen yang berkurang ke jantung.
Dan bisa menyebabkan tulang-tulang rusuk patah karena terdesak dari satu orang dengan orang yang lain tersebut.
Nah, ini pelajaran yang mungkin perlu diketahui oleh teman-teman di tanah air.
Iya, Pak Sulis, ada dua warga negara Indonesia dan alhamdulillah kondisinya membaik dan sudah bisa kembali ke tempat tinggal mereka.
Lalu bagaimana pantauan dari pihak KBRI sendiri, Pak, buat warga negara Indonesia yang sempat terlibat dalam insiden tersebut, Pak?
Ya, dua warga negara ini dengan inisial AR dan CA saat ini dalam perawatan yang ringan ya.
Di rumah masing-masing mereka berdua sedang mengalami shock atau trauma dengan melihat kejadiannya di depan mata kepalanya sendiri.
Sehingga ada semacam.
Saat ini dilakukan psychological healing atau penyembuhan secara psikologis agar menghilangkan trauma-trauma yang ada tersebut. Ya.
Jadi pihak kami tidak bisa berbuat banyak kecuali memberikan, apa namanya, membesarkan hati dan menyampaikan rasa syukur karena mereka berdua masih dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa.
Sehat walafiat sampai saat ini.
Oleh sebab itu, untuk melupakan peristiwa itu secepatnya dan beraktivitas seperti biasa.
Iya Bapak, kalau kita bicara mengenai perayaan Halloween di Itaewon, kemudian nanti akan ada tahun baru.
Pastinya crowd seperti ini pasca pandemi kembali mulai bergeliat ya, tidak hanya di Korea tapi juga di Indonesia.
Lalu bagaimana Pak evaluasi terhadap peristiwa ini terutama bagi pemerintah Korea Selatan?
Terkait ke depannya adanya momen-momen seperti pastinya ada konser, kemudian juga ada perayaan-perayaan lainnya, Pak.
Ya, mulai tadi malam sampai tadi pagi, beberapa musician ya dari K-pop band itu mulai memberikan statement untuk menunda konser mereka ya dengan sukarela.
Karena ikut merasakan rasa duka cita yang mendalam atas tragedi Itaewon.
Tersebut. Sehingga kami memandang ini juga menjadi sebuah contoh yang baik bagi masyarakat di Indonesia dengan kejadian.
Sesuatu kejadian juga memberikan simpati kepada orang lain sehingga orang lain tersebut tidak mempertimbangkan kerugian materi misalnya.
Namun secara kesatria dia menyatakan ikut berduka cita dan menunda kegiatan-kegiatan.
Selama masa berkabung nasional.
Dan tentu saja pemerintah Korea saat ini juga dalam proses mengevaluasi kejadian tersebut dari sisi keamanan maupun dari sisi penanganan kegiatan yang bersifat massal.
Ya, kalau kita bicara mengenai wisata di Korea Selatan, salah satunya adalah K-pop.
Tadi Bapak katakan mereka akhirnya memutuskan untuk menunda.
sebagai bentuknya mereka mencari jalan ke kota
Bagian dari apresiasi, kemudian juga mengevaluasi kegiatan-kegiatan keramaian di sana.
Lalu apakah memang ke depannya akan ada pembatasan kembali, Pak, mengingat peristiwa ini cukup masif korbannya, Pak?
Kami belum mengetahui karena itu belum diumumkan oleh pemerintah Korea Selatan.
Apakah semua kegiatan harus ditunda, ataukah dibatasi jumlah pengunjung dalam satu acara, ataukah hal-hal lain.
Yang mungkin nanti ke depan akan menjadi patokan ataupun keputusan pemerintah.
Namun sampai hari ini, sampai saat ini, dengan peristiwa kemarin malam, tidak ada policy apa pun yang baru dalam sisi keamanan di Korea Selatan ini.
Karena memang kegiatan yang menyangkut masalah masyarakat umum atau publik.
Itu sering terjadi atau banyak terjadi di negara Korea Selatan ini.
Termasuk tadi seperti adanya musik, show musik, ataupun kadang festival-festival tertentu yang diadakan untuk kegiatan di publik.
Baik, terima kasih sekali Bapak untuk perbincangannya pada pagi hari ini. Salam sehat dari Jakarta. Boleh saya
Maaf Mas, saya boleh saya mengupdate juga.
Ya, boleh Bapak.
Karena ini yang terakhir saya sampaikan berbeda angkanya dengan yang akan saya sampaikan ini.
Mungkin Anda yang pertama ini posisi pada jam 10 waktu Korea Selatan. Ya.
Jumlah korban yang terjadi sudah ada peningkatan lagi, yaitu adanya 154 orang yang meninggal dunia.
Dan juga dari jumlah WNA-nya juga meningkat dari yang semula kemarin malam 20 menjadi 26 orang warga negara Indonesia, warga negara asing, terdiri dari 14 kewarganegaraan.
Yaitu dari Iran 5 orang, dari China atau Republik Rakyat Tiongkok 4 orang, dari Rusia 4 orang.
Dari Amerika 2 orang, dari Jepang 2 orang, Perancis, Vietnam, Uzbekistan, Norwegia, Kazakhstan, Thailand, Sri Lanka, dan Austria masing-masing 1 orang.
Dan marilah kita bersama-sama mendoakan agar ke depan penambahan tragedi ataupun korban tragedi Itaewon ini.
Tidak ada yang warga negara Indonesia.
Itu harapan saya agar kalian, agar semua masyarakat pemirsa dari CNN Indonesia mendoakan hal tersebut.
Terima kasih sekali Bapak untuk update dan juga perbincangannya pagi hari ini.
Semoga harapan kami juga tidak ada lagi korban yang jatuh akibat peristiwa tragedi Halloween di Itaewon ini.
Selamat pagi, selamat bertugas kembali Bapak.